Sejumlah peziarah yang tengah mengunjungi makam keluarga mereka di TPU khusus COVID-19.
TPU Bilalangi Parepare, Sulawesi Selatan langsung menangis.
Mereka sedih mendapati makam keluarganya telah amblas.
Beberapa peziarah berinisiatif menimbun tanah yang amblas dan merapikan batu nisan.
Sebelumnya, amblasnya puluhan makam pasien COVID-19 yang rata-rata baru berumur 2 hingga 3 bulan ini.
Menjadi viral di media sosial.
Diduga amblasnya makam lantaran curah hujan yang tinggi dan mengerus tanah makam.

setelah hujan deras ini kejadiannya
Data dari Satgas Penanganan COVID-19 saat ini di Kota Parepare tercatat 114 kasus aktif.
Di antaranya tengah menjalani perawatan di rumah sakit.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.